Meski disangka sebagai otak pembunuhan terhadap kedua pengikutnya,
Namun orang-orang terdekat Taat Pribadi tetap menganggapnya sebagai orang baik.
Namun tidak bagi istri korban, Taat Pribadi tetap dianggap sebagai orang yang kejam.
Selain meninggalkan istri tuanya, Dimas Kanjeng Taat Pribadi juga meninggalkan dua istri mudanya.
Di mata istrinya, Taat Pribadi sosok yang baik mengajarkan hal kebaikan.
Taat Pribadi berencana membangun rumah sakit untuk kaum duafa.
Rumah mewah nomor G9, Kecamatan Kraksan, Probolinggo dihuni oleh Laila, istri kedua Taat Pribadi.
Di sudut rumah terpajang foto keluarga Taat Pribadi bersama istri dan dua anaknya.
Di mata Laila, Taat adalah suami yang baik dan mengajarkan tentang keimanan.
Taat dianggap Laila tidak mungkin berlaku kejam karena punya kepedulian besar pada fakir miskin.
Iya, itu suka apa? Suka ngasih saya anu cara untuk anu gini, ngajarkan saya supaya sering ngasih uang sedekah gini. Beramal. Beramal gini.
Ke siapa biasanya?
Ke orang-orang yang tidak punya ini, terutama anak yatim ini.
Sementara istri Taat ketiga bernama Mafeni di desa Kebonagung, Krajan yang lokasinya tidak jauh dari rumah istri kedua.
Rumah sekarang kosong dan pagar dikunci.
Ketidakpercayaan bahwa Taat Pribadi adalah otak pembunuhan sadis juga disampaikan oleh pengikut Taat.
Yang sampai saat ini masih bertahan di Padepokan.
Hari ini masih ada ratusan pengikut Taat Pribadi yang tinggal di halaman padepokan.
Mereka tinggal 65 tenda berukuran 11 x 17 meter, mayoritas justru berasal dari luar Jawa.
Mereka masih memiliki keyakinan Taat Pribadi bukanlah pelaku apalagi aktor intelektual kasus pembunuhan berencana dua mantan santrinya.
Kami sama sekali nggak yakin.
Wong nyamuk aja yang mulia tidak membunuh.
Lalat tidak membunuh yang itu.
Bahkan sumpah kami, ada 10 sumpah di antaranya itu, salah satunya tidak boleh membunuh.
Tetapi tidak demikian dengan Bibi Resemjam, istri Ismail Haniayah, salah satu korban pembunuhan.
Di rumahnya di Situbondo, Bibi bercerita suaminya sudah menjadi pengikut Taat sejak 2010 lalu.
Ismail adalah salah satu pengikut Taat Pribadi paling setia.
Peranannya adalah sebagai koordinator pengumpul uang pengikut Taat yang lain.
Ismail menyetor uang total senilai 20 miliar kepada Taat Pribadi.
Yang jelas gini, Mas.
Kalau mereka tidak takut, Ismail akan membeberkan kedok mereka.
Mereka tidak akan menghabisi Ismail, buat apa toh?
Selain Ismail, korban lainnya bernama Abdul Ghani yang juga pengikut Taat Pribadi.
Polisi menduga mereka dibunuh karena mengancam membocorkan penipuan penggandaan uang yang dilakukan Taat Pribadi.